Hanya berselang sepekan menjelang laga perdana melawan Sriwijaya FC di kompetisi Indonesia Soccer Championship.
Persib menggelar launching seluruh pemainnya di Stadion Siliwangi, Bandung, Sabtu petang.
Launching yang berlangsung meriah dan juga dihadiri ribuan bobotoh yang hadir di Stadion Siliwangi ini.
Membuat Persib optimistis mampu merebut gelar Indonesia Soccer Championship.
Sepekan menjelang laga perdana menjamu Sriwijaya FC.
Akhirnya pihak manajemen Persib memperkenalkan seluruh pemain Maung Bandung.
Yang akan mengikuti kompetisi Indonesia Soccer Championship 2016 kepada ribuan bobotoh.
Yang hadir di Stadion Siliwangi Bandung Sabtu petang.
Penampilan grup band kuburan dan atraksi kesenian tradisional meramaikan acara.
Yang dihadiri oleh Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan dan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Antusiasme ribuan bobotoh yang hadir dalam acara launching tim Persib 2016 ini.
Tak terbendung saat menyaksikan sejumlah pemain yang memperkuat Persib musim lalu.
Seperti Imade.
Tidak hanya itu, sejumlah pemain baru seperti David Lali, Samsul Arif,
Kim Jeffrey Kurniawan, serta Juan Carlos Belencoso.
Turut diperkenalkan kepada ribuan bobotoh yang hadir.
Tim yang akan bermarkas di Stadion Sijalak Harupat Soreang Kabupaten Bandung ini.
Juga akan mengumumkan sponsor dari sebuah produk olahraga lokal asal Bandung.
Sebagai jersey resmi yang akan dipergunakan untuk laga kandang dan tandang Persib di musim ini.
Sebenarnya dari kita, dari klub Persib Bandung, kita sudah menunggu-nunggu.
Adanya suatu kompetisi yang jangka panjang.
Alhamdulillah akhirnya kompetisi itu berjalan di tanggal 29.
Oleh karena itu kita melakukan launching di tanggal 23. 30.
April mendatang, Persib akan melakukan laga perdana menjamu Sriwijaya FC.
Di Stadion Si Jalak Harupat, Soreang, Kabupaten Bandung.
Freddy Bangun, Bandung.